PLN mencanangkan konversi tabung gas LPG 3 kg menjadi kompor induksi.
Dan menurut paparan dari Direktur Utama PLN,
Ia mengatakan bahwa hal ini bisa menghemat APBN hingga 16,8 triliun rupiah per tahun.
Untuk 15,3 juta keluarga penerima manfaat.
Namun apakah masyarakat siap untuk menerima perubahan ini?
Dan apakah masyarakat menengah ke bawah yang mayoritas menggunakan tabung gas LPG 3 kg?
Siap untuk beralih ke kompor induksi?
Dalam rapat dengar pendapat dengan Komisi 7 DPR RI,
Direktur Utama PLN Darmawan Prasodjo.
Menyampaikan bahwa subsidi tabung gas LPG 3 kg selama ini tak tepat sasaran.
Dan banyak dinikmati oleh golongan mampu.
Darmawan menyebut bahwa tahun depan
PLN akan melakukan konversi tabung gas 3 kg.
Ke kompor induksi dengan menyasar 5 juta keluarga penerima manfaat.
Masyarakat nanti akan bisa merasakan bahwa menggunakan kompor induksi.
Biaya memasaknya bisa lebih hemat.
Sekitar 10-15% dibanding menggunakan kompor LPG.
Kemudian juga tadi ada kekhawatiran dari masyarakat.
Kalau dayanya ditambah.
Kemudian golongan struktur golongan subsidi tarif listriknya kemudian juga digeser.
Itu sudah kami jawab juga bahwa ini tidak mengubah daya.
Tidak mengubah struktur tarif listrik bagi golongan yang bersubsidi.
Baik itu 450 maupun 900 VA yang DTKS.
Namun demikian, mengonversikan tabung gas 3 kg menjadi kompor listrik.
Tak semudah membalikan telapak tangan.
Jika tak dipikirkan dengan matang,
Konversi ini akan menimbulkan banyak masalah baru.
Setidaknya ada tiga masalah yang ditekankan oleh.
Bima Yudhistira selaku pengamat ekonomi.
Yaitu tagihan listrik masyarakat yang membengkak.
Serta infrastruktur di daerah yang belum memadai.
Ini harusnya dirubah juga.
Jadi harus ada integrasi.
Hulunya ini sumber dari kompor listrik harus energi terbarukan.
Harus ada jaminan itu dulu.
Baru kemudian di ujungnya menggunakan kompor listrik.
Jadi ada integrasi.
Kalau sekarang kelihatannya pembenahannya dilakukan di hilir.
Masyarakat pengguna tabung gas 3 kg mengaku keberatan.
Jika tiba-tiba harus beralih menggunakan kompor induksi.
Mereka mengatakan tidak sanggup membeli peralatan masak baru.
Yang harus disesuaikan dengan kompor induksi.
Soalnya kan semua serba listrik.
Apalagi nanti biaya pembayaran listriknya lebih mahal lagi.
Iya, tambah boros begitu.
Terus untuk alat-alatnya juga kan beda, itu nambah biaya berat ya Pak?
Berat untuk saya.
Tapi kan saya sehari-hari tukang ojek.
Pendapatan juga nggak begitu banyak.
Ya paling pendapatan sehari 50.000 atau 40.000.
Itu ojek pangkalan.
Masyarakat berharap pemerintah bisa kembali mempertimbangkan kebijakan ini.
Mengingat kenaikan harga BBM memberikan imbas yang cukup signifikan.
Dalam kehidupan golongan menengah ke bawah.
Ayu Rahmawati, Baramaestro, Jakarta.